Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDI Perjuangan dan Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Melaksanakan pertemuan pada Minggu di kantor PDI Perjuangan Jakarta Pusat.
Pertemuan bertujuan untuk meneguhkan kerjasama politik antara kedua partai.
Pertemuan antara PDI Perjuangan dan P3 yang dimulai pada pukul 2 siang waktu Indonesia Barat.
Membahas dukungan pencapresan Ganjar Pranowo.
Pertemuan yang dilaksanakan di lantai 5 kantor PDI Perjuangan.
Dihadiri oleh sejumlah elit partai termasuk bakal calon Presiden Ganjar.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Dan pelaksana tugas Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono.
Rombongan P3 jalan kaki dari kantor DPP P3 yang lokasinya bersebelahan.
Dengan kantor DPP PDI Perjuangan.
Pertemuan ini merupakan pertemuan resmi pertama setelah P3 dan PDI Perjuangan.
Mendeklarasikan dukungan kepada Ganjar sebagai capres di Pilpres 2024.
Hari ini merupakan momentum yang sangat penting bagi PDI Perjuangan.
Dan Partai Persatuan Pembangunan untuk mengukuhkan kerjasama.
Dalam rangka pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Karena itulah di sini juga hadir calon presiden Bapak Ganjar Pranowo.
Kita berikan tepuk tangan yang meriah.
Antara P3 dan PDI Perjuangan ini dekat, bukan hanya lokasinya yang bertetangga.
Di Jalan Diponegoro, Menteng ini.
Dari sejarah kelahirannya, P3 ini lahir pada tanggal 5 Januari 1945.
Sementara PDI 10 Januari 73.
Jadi P3 ini saudara tua kita, 5 hari lebih tua dari PDI Perjuangan.